Kawasan Stadion Manahan Solo akan steril pada turnamen Liga 2.
Polisi mengerahkan 7 tim pengurai kerumunan termasuk supporter yang akan menyaksikan pertandingan sepak bola.
Untuk menyukseskan dan mengamankan turnamen Liga 2 di Solo pada minggu besok,
Jajaran Polresta Solo menerjunkan 7 tim pengurai kerumunan, termasuk menghalau supporter.
Hal ini dikarenakan masih dalam suasana pandemi COVID-19.
Menurut Kapolresta Solo Kombes Pol Ade Safri Simanjuntak,
Pengamanan akan dilakukan dengan tiga lapis sehingga kawasan Stadion Manahan benar-benar steril.
Selain itu, pihak kepolisian dibantu TNI juga akan melakukan penyekatan di perbatasan pintu masuk kota Solo.
Untuk mengantisipasi masuknya supporter.
Bagi pelanggar protokol kesehatan akan dikenakan sanksi tegas.
Bahkan, Ade juga akan menindak tegas bagi warga yang menggelar nonton bareng.
Ade mengimbau masyarakat menyaksikan saja dari rumah.
Kita akan menurunkan 7 tim pengurai kerumunan, tim TPK.
Tim TPK, 5 dari Polsek Jajaran dan 2 dari Polresta Surakarta.
Tim ini tim gabungan, bukan hanya Polri saja, tapi TNI, Polri maupun Satpol PP.
Jadi selain mengantisipasi adanya kerumunan, nonton bareng, pergerakan massa supporter dan seterusnya.
Juga membawa misi woro-woro prokes.
Penegakan prokes itu sendiri.